Kau itu sabar, kuat, dan kau mandiri.
Tetap begitu ya, Nak.
Apa sama kau? Asli, Bob. Gue jadi ikutan sedih ngeliat. Gue juga sedih ngeliatnya. Bob, apaan sih? Ah, halo, kangen.
Terus seperti ini ya, Man.
Harumkan nama keluarga dengan prestasi-prestasimu.
Kau satu-satunya anak laki-laki kami.
Akan selalu menjadi yang terbaik.
Sekali lagi selamat ya, Nak.
Makasih.
Orang.
terima kasih pak
Dan yang terakhir, kami panggilkan orang tua dari
Samuel untuk naik ke atas panggung dan memberikan penghargaan.
Sekali lagi kepada orang tua Samuel.
Kami persilakan untuk naik ke atas panggung.
Ibu kan tahu.
Karena mereka selalu sibuk.
Tak ada rupanya.
Eh,
Boleh saya mewakilkan?
Orang tua Samuel?
Samuel, Tante boleh menggantikan orang tua kau untuk memberikan penghargaan ini?
Selamat ya, Nak.
Semoga kesuksesan selalu menyertai kau ya.
Tante, saya boleh meluk tante?
Tentu saja, Samuel.
Kalau kau mau menganggap saya ini mama kau.
Juga tak apa.
Semoga kesuksesan menyertai kau terus ya.
Tante bangga dengan kau.
Kau itu sabar.
Dan kau mandiri.
Tetap begitu ya, Nak.
terima kasih tante
nama aku adalah samuel
Kasih dokter.
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa berkata kata
aku bisa juga berkata kata
Aku juga sedih.
aku bangga denganmu kau
you.
Kok lo gak datang sih?
Bertahan ya, Nak.
Ibu tahu kamu pasti lapar.
Ibu gak bisa berbuat apa-apa.
Di sini gak apa-apa kok, Bu.
Ibu kan tahu Karin kuat.
Karin malah gak kuat kalau ngedenger tangisan ibu kayak gini.
Ibu jangan nangis ya.
Ini dadakan, gak apa-apa ya.

Kau peri dunia terindah.
Kasih sayangmu melimpah.
Kau kesatria berkuda paling sakti.
Pengorbananmu tak terperi.
Seluruh tenaga kau beri.
Demi cemerlangnya masa depanku nanti.
Terima kasih, Mak.
Terima kasih, Pak.